Bu Sarah kami panggil ke ruangan ini.
Karena Pak Surya akan memberikan keterangan.
Siapa pelaku yang sebenarnya.
Betul kan, Pak?
Saya tahu pelaku sebenarnya.
Dan itu bukan istri saya.
Ketemu dengan Ibu Sarah. Boleh saya tahu itu ketemu di mana? Anda ini siapa ya? Nama saya Alnino Prasetyo.
Ya. Saya mantan suaminya Andin yang Anda bicarakan tadi. Saya ingin menyelesaikan.
Kasus ini dan informasi dari Anda sangat bermanfaat.
Sama cowok itu. Istrinya bikin darah tinggi, tau nggak? Dan kamu pikir saya
Apa mungkin kebetulan?
Atau jangan-jangan itu Elsa yang dulu.
Tapi gue penasaran sih.
Mbak Andin mantan istrinya cowok itu.
Mbak Andin di penjara karena dia dituduh bunuh Roy.
Terus sekarang Mbak Andin.
Malah nikah sama Kak Al.
aneh banget sih

gak mau deh
Yang kemarin kamu kasih kartu nama.
Yang kamu tanya aku perihal Bu Sarah.
Masih inget kan?
Oh iya.
Iya.
masih inget kan
Kita bisa ketemu.
Ada yang mau saya ceritakan.
Ceritain.
Kalau gitu saya tunggu di Cafe Finland ya.
Kita ketemu di sana.
jam satu siang
terima kasih banyak
terima kasih banyak

Ya Allah, mudah-mudahan informasi yang disampaikan Catherine ini.
Silakan duduk, Bu Sarah.
Di sini.
Bukan untuk membesuk ibu, tapi
Untuk memberikan keterangan terkait.
Bu Sarah kami panggil ke
Keterangan siapa pelaku yang sebenarnya.
Betul kan, Pak?
Saya tahu pelaku sebenarnya.
Dan itu bukan istri saya.
Pa.
Mau menceritakan yang sebenarnya.
Jadi gini, Pak.
Pelakunya saya, Pak.
Saya adalah pelaku tunggal dari semua ini.
Saya mau cepat diadili, Pak.
Saya mau cepat menjalani hukuman ini, Pak.
Mama kan bukan pelakunya.
Aku ikhlas di penjara.
Untuk mempertanggungjawabkan semuanya.
Aku ikhlas di penjara, Papa.
Kamu gak harus mempertanggungjawabkan ini.
Karena bukan kamu pelakunya.
Aku sudah membunuh Roy.
Aku yang menusuk dia.
Cukup kamu ngebelain Elsa.
Apa? Stop.
Kamu yang harus sabar.
aku cuma ngomong yang sebenarnya ma
aku cuma ngomong yang sebenarnya ma
Aku cuma ngomong yang sebenarnya, Ma.
Aku akan ngomong yang sebenarnya.
Pelakunya adalah Elsa.
aku akan ngomong yang sebenarnya ma
Dia yang membunuh Roy 4 tahun yang lalu.
Pak, maaf Pak.
Suami saya ini bicara bukan yang sebenarnya.
Pelaku yang sebenarnya itu saya.
Saya yang sudah membunuh Roy 4 tahun lalu, Pak.
Tadi saya udah bilang sama Bapak.
Saya pelaku tunggal, nggak ada orang lain.
Saya ngomong sebenarnya, Pak.
Ini yang sebenarnya.
Pelakunya bukan istri saya.
Pelakunya adalah Elsa.
Kenapa ngomong begitu, Pak?
Elsa yang membunuh Roy 4 tahun yang lalu, Pak.
Bapak bisa jelaskan perkataan Bapak tadi?
Jangan lakuin itu, Pak.
Putri kami. Dia yang membunuh Roy.
Tanggung jawab sudah.
ini dulu dari seseorang
dia yang membunuh roy